Saudara, mantan Sekjen Kementerian Pertanian Kasdi Subagyono dihadirkan sebagai saksi di sidang etik.
Dugaan pelanggaran wewenang oleh Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron.
Ghufron diduga melanggar etik karena menggunakan pengaruhnya sebagai pimpinan lembaga KPK.
Untuk membantu proses mutasi anak kerabatnya yang merupakan pegawai Kementan.
Ghufron diduga berkomunikasi dengan Kasdi Mei 2020.
Yang saat itu menjabat sebagai pihak berwenang menyetujui proses mutasi pegawai.
Gufron diduga membantu anak kerabatnya untuk mutasi ke daerah Malang karena alasan keluarga.
Sementara proses pengajuan mutasi tidak diproses selama lebih dari setahun. Ya, nganu di dewas saja nanti saya takut narasinya salah nanti. Oke, boleh sedikit jelaskan Enggak, jadi ya artinya.
Karena dugaan mengurusi mutasi kerabatnya di Kementan.
Nurul Ghufron menyebut menghormati proses pemeriksaan di Dewas KPK.
Alhamdulillah, sidang etik pertama atas dugaan pelanggaran etik saya tadi diselenggarakan secara maraton.
Karena saksinya kalau nggak salah ada 6 yang sudah dihadirkan.
Dan saya welcome atas proses ini.
Dan tentu kami menghormati proses persidangan ini. Mudah-mudahan.
Dan saya kira ini akan lebih cepat dari yang diperkirakan, mungkin minggu depan sudah akan selesai.